Bintik merahnya pun juga sudah hilang. Berkat Nyi Iroh ya. Alhamdulillah sudah sehat lagi. Iya.
Sekarang Nyai teh mau melanjutkan perjalanan dulu ya.
Ke mana dia pergi ya?
Tadi aja dia meledek aku.
Sekarang malah kabur.
Aku yang dulu pegang.
Berarti hasil rampokan ini punyaku.
Dana bodoh saja sudah kalah.
Kita pergi dari sini.
Aku juga percaya Argadana ilmunya setinggi itu.
Bahkan kalah dengan pendekar itu.
Lebih baik kita pergi.
Pendekar ini adalah pendekar gila.
Kita kabur dari sini.
Pembangunan istana ini harus terus berjalan.
Ada apa dengan kalian?
Ada apa denganmu, Argadana?
Aku baru saja bertarung.
Dengan seorang pendekar yang amat sakti.
Dia bertingkah laku seperti orang gila.
Bodoh kalian semua.
Kamu memang benar-benar.
Melawan satu pendekar yang kenceng.
Itu saja kau tidak mampu.
Seperti gelar Senopati tidak layak bagimu.
Ya, kamu benar, Nanda Prabu.
Siapa yang sudi?
Aku tidak akan pernah sudi.
Tunggu sampai tujuanku terwujud.
Aku akan membuat.
Apakah kau juga dikalahkan oleh pendekar gendeng itu?
Kau sama saja bodohnya.
Kita harus segera menyusun rencana.
Kita akan merampok setiap kampung.
Jikalau kita gagal.
Kita akan merampok lagi.
Kita harus merampok lebih banyak uang.
Untuk pembangunan Istana Gandara.
Apa yang dikatakan.
Nanda Prabu itu benar-benar.
Sangat luar biasa.
Tapi Nanda Prabu.
Alangkah lebih baiknya.
Kita sekarang beristirahat dulu.
Aku ingin bersemedi.
Untuk mengembalikan kekuatanku.
Semua.
Tolong keluarga kami.
Tolong. Nyi, tolong keluarga kami, Nyi.
Iya teh kena wabah juga.
Ini kebetulan Nyai teh aya obatna ya. Sok atuh.
Minum ya. Alhamdulillah. Tuh, hilangnya muntah darah nak.
Muntah darahnya sudah berhenti.
Bintik merahnya pun juga sudah hilang.
Berkat Nyi Iroh ya.
Sudah sehat lagi.
Iya, tah sekarang Nyai teh.
Mau melanjutkan perjalanan dulu.
Untuk hukuman cambuk.
Yang akan aku lakukan.
Apa saya tidak salah dengar, Gusti Prabu?
Lakukan saja perintahku.
Atau kau aku penjarakan.
Sendika dawuh Gusti Prabu.
Aku tidak sabar menunggu hari esok.
Melihat Yunda Subanglarang tersiksa karena hukuman cambuk 400 kali.
Tunggu kepala prajurit.
Sebelum kau melakukan tugasmu.
Lihatlah pertarungan yang ada di depan matamu.
Lanjutkan latihan kalian.
Niku dawuh Gusti Prabu.
Segera kerjakan yang aku perintahkan.
Kemarin, suami saya hampir saja meninggal.
Untung saja ada Nyi Iroh yang menolongnya.
Kalau tidak, saya sudah menjadi janda.
Anakku juga disembuhkan oleh Nyi Iroh.

kalau tidak aku akan menunggu

aku mau pergi ke ladang dulu
aku mau pergi ke ladang dulu
aku mau pergi ke ladang dulu
Aku sangat tertarik dengan cerita Kisanak.
Tentang Nyi Iroh ahli pengobatan itu.
Di mana saya bisa menemukannya?
Semalam Nyi Rom memang nginep di rumah saya, Den.
Ke arah mana Nyi Iroh pergi?

Terlalu banyak, Den.
Sisanya buat paman.
Terima kasih, Den.